Nih, ya, Abah bilangin nih. Kalau baca surat Al-Ikhlas atau surat Kulhu itu harus di ujungnya harus ada.
Kol-kolahnya namanya. Jadi bukan qul huwallahu ahad, Allahu somad. Jangan begitu. Jadi qul huwallahu.
Allahu ahad. Allahu somad. Ada ehonya belakangnya. Jangan Allahu somad somad.
Mana? Sama tukang somai. Jadi dulu diulang tuh somade. Nah, itu namanya huruf yang harus diulang.
Atau kutubun jadid. Huruf qaf mati, to mati, ya, ba mati, sama jim mati, sama dal mati, itu harus diulang.
Udah gini aja ya. Nih, di antara kita nih yang ada di sini nih, siapa yang lihat Haji Sulam nabrak
Si Raun dengan mati kepalanya sendiri. Nih gua ngomong bukan karena gue deket sama Haji Sulam, tapi.
Atas nama adiknya Muhyiddin dah. Ayo ngaku. Aku. Ada yang lihat nggak? Ada yang lihat nggak? Siapa? Siapa? Raun kagak bisa ditanya, dia lagi sakit, geger otak. Kalau
Nangis badannya panas. Udah deh.
Gua ribet sama lu mendingan.
Dia jangan diajak keluar. Di luar banyak intel. Intel polisi, Bang. Intel polisi lagi.
Intelnya si Sulam, ada si Badar, Mahmud, Sobari. Ntar kalau dia keluar, ditanya.
Sama dia orang bisa ketahuan. Lo kagak boleh keluar, kagak boleh main. Lo diem di sini, main aja sama gue.
Di dalam ya. Mau, nggak mau, mau. Luar ada polisi. Kalian aja. Aduh, aduh, kampung anak gua kepret juga lu. Lu di sini aja diam ya. Ya. Mau. Aduh, gua.
Pakai sendal nih.
Terus terang sih, gue tuh masih kagak habis pikir ya, kenapa ya Haji Sulam masih bisa
Dibebasin sama polisi. Gua rasa dia main uang. Ya iyalah, mentang-mentang kaya, banyak.
Duit lah dia, pasti dia main duit. Masya Allah, ibu-ibu. Dibahas lagi, dibahas lagi.
Kagak baik, ini bulan Ramadan kagak boleh seuzon. Haji Sulam itu kagak ditahan karena kagak bersalah.
Kagak ada bukti-bukti yang membuat dia itu bersalah. Dan kata yang lihat motornya itu, motornya sama sekali kagak rusak.
Jadi yang paling kejam sebenarnya orang yang nabrak dong. Tapi dia pura-pura nggak tahu.
Iya, logikanya sih yang ditabrak itu tahu siapa yang nabrak. Iya kan, Bang?
Sekali lagi ngomong begitu, gua gebuk.
Eh, Kardun, yang sopan deh kalau ngomong sama wanita lu. Eh, lu lahir dari batu kali ya? Ngomongnya kasar gitu sama perempuan.
Oh, bukan lahir dari batu, ya. Dari kotoran kebo. Tuh, jamur hitam yang beracun.
Boro-boro ngormatin ibu-ibu, orang kagak punya malu begini mah.
Eh semut, jangan ikut campur lu.

Gue wajib membela harkat.
Jawara beraninya sama perempuan.
Kalau lu bukan adiknya si Muhyiddin.
Batang leher lu udah gua tebas dari kemarin-kemarin. Tahu?
Sebenarnya Sulam itu bukan yang nabrak tuh anak.
Dia justru pengen nolongin tuh anak yang habis ketabrak.
Tapi biarpun begitu.
Nah, gue salut sama Sulam.
Dia tetap ngasih santunan buat si Rawun.
Ini informasi buat ayah sih cukup nih.
Cuman nih masalahnya nih, Cing.
Karena dia nabrak anak kecil.
Iya, kalau itu mah gue ngerti.
Emang dasar gak punya otak ya yang nabrak tuh anak.
Iya, karena nabrak anak kecil.
Jadi warga sensitif tuh, ya.
Mereka merasa senasib yang punya anak pantaran rawun.
Terus menurut lo bagaimana jadinya nih?
Meredam kemarahan dan kecurigaan warga nih.
Supaya nggak berlarut-larut.
Gitu ya, Mut?
Mumpung suasananya lagi dingin.
Jadi jangan sampai.
Ada orang yang nyiramin minyak.
Sehingga suasana jadi panas.
Iya, gue juga gak pengen.
Si Sulam yang disalahin terus.
Terus dia yang disangkain nabrak si Rawun.
Begini aja deh.
Gimana kalau kita mengadakan penyelidikan?
Siapa sebenarnya yang nabrak tuh anak.
Setuju gak lo?
Abah bilangin nih.
Kalau baca surat Al-Ikhlas.
Hafal surat kulhu.
Itu harus di ujungnya.
Harus ada kol-kolaknya namanya.
Ada ehonya belakangnya.
Sama tukang somai.
Jadi dulu diulang tuh.
Nah, itu namanya huruf yang harus diulang.
Atau Kutubun Jadid.
Itu harus diulang.
Joni jarang ngaji.
Joni baru belajar ngaji.
Setelah kenal sama Kak Ustazah Rum.
Oh, ya udah kalau begitu sih.
Ini juga udah bagus.
Udah lancar tuh.
Qul huwallahu ahad, cuman do-nya aja ditambahin tuh ya.
Udah sekarang gini aja.
Joni latihan terus.
Baca biar nantinya lancar.
baca al qur'an insya allah
ustaz zarum ngajangnya enak
Ya.
Jadi gampang belajarnya. John, kenapa lu kagak ngaji di kampung ini aja sih? Di sini kan adanya TPA.
Gimana? Di kampung sebelah juga ada.

Tapi nggak ada anak dari kampung sini.
Ya udah Joni belajar aja sama Ustazah Rum.
Di rumah singgah.
Lanjutin di kamar ya, Be.
Ada ternyata.
Tebak coba mikirin apa?
Kenapa ya?
Udah ketebak belum?
Ya kagak tahu, Mak.
Yang ada cuma jidat doang jenong tuh.
Jidat gue dari dulu sudah ada ini jidat.
Ya nggak tahu, Mak.
Sekarang gue jelasin ya.
Gue ini sebetulnya punya rencana gitu loh.
Punya rencana tapi ya nggak gede-gede amat, enggak.
Ceritanya bermanfaat deh buat kita semuanya.
Ini kalau bulan puasa kayak sekarang nih ya.
Kayaknya kegiatan anak anak tuh kurang ya.
Udah gitu suruh ke kampung sebelah kagak mau.
Tuh kayak si Joni itu.
Buat ngaji maksud gue.
Iya, emang bener, Mak.
Sedangkan buat ibu-ibu, ame bapak-bapak.
Itu pengajian rutin.
Nah, buat anak-anak nih.
Padahal dia kan calon generasi penerus bangsa.
Betul nggak? Tuh kan.
Kalau ngomong udah kayak proklamator aja, Mak.
Memang begitu.
Hidup gue kan selama proklamator.
Iya bener nih, Mak.
Jadi kita bikin gitu ya.
Buat anak anak itu.
Semacam pesantren kilat lah gitu.
Iya bener, mak.
Cuman Sulam belum paham nih maksud.
Be sulam yang lemot.
Baca pikiran mak.
Ya, lu sih jangan selemot bubur dong.
Bubur emang lemot.
Tapi orangnya jangan. Iya.
Musik gue udah bilang tadi.
Sebagai penerus generasi bangsa.
Nah, sekarang lu bikin pesantren kilat.
Buat anak anak itu.
Jadi Sulam yang danain.
Ayo setuju, Mak.
Kalau Rumana yang jadi ustazahnya.
Ikut campur aja kayak garam.
Di mana mana ikut campur.
Niat baik harus disegerakan, Bang.
Apa punya kepentingan sama Rumana nih.
Jangan salah lah.
Si Rumana yang ngajar di sini.
Kan dia udah kita bisa tuh.
Kegigihannya dia, kebaikannya dia.
Pokoknya udah teruji deh kepinteran dia.
Nah, soal itu biar ntar gue yang ngomong sama dia.